jadi sebenarnya ini hanya untungan jokowi aja
Padahal ini sendiri sebenarnya proyek yang menurut saya adalah proyek mercusuar yang nggak akan pernah jadi.
Oke, tapi bukankah ini justru menguatkan dugaan bahwa Ahok memang menjadi quote unquote anak emas begitu?
Atau karena faktor kedekatan dan lain sebagainya sehingga apa pun track recordnya tetap dipilih oleh presiden?
Enggak, kalau anak emas itu ya, misalkan Ahok itu mengerjakan sesuatu yang real ya.
Real itu misalkan dia jadi menteri.
Kepala Bappenas atau dia menteri apa namanya BUMN, ya kan, gantiin Erick Thohir, itu kan real.
Kalau ini kan nggak real, ini uangnya nggak ada di akhirnya jadi otorita otorita nggak jelas gitu aja nanti.
Nggak ada duitnya lah.
Baik, Bang Boni, gimana menurut Anda?
Ya udahlah, saya pikir ini kan saya pikir secara finansial kan sudah ada perencanaan yang matang dari pemerintah.
Sekarang kan yang diambil adalah.
Siapa yang mau bertanggung jawab?
Artinya kita fokus aja di situ, soal Ahok ataukah Bambang atau siapa satu.
Saya kembali kepada omongan awal tadi bahwa kalau Pak Ahok yang dipilih, saya percaya bahwa kerajaan ini akan lebih cepat.
Karena orangnya memang pekerja. Dan dia tahu betul kerja cepat itu seperti apa.
Satu irama lah dengan Pak Jokowi. Saya nggak punya keraguan. Soal masa lalunya, soal huru hara sebelum ini pemilu dan semua.
Tidak menjadi masalah sama sekali.
Karena ketika dia di Pertamina pun di awal kan juga diperkarakan.
Tapi ketika dia ada di Pertamina, perubahannya luar biasa.
Itu ahli migas UI yang sudah umur 93 tahun mengakui betul kan.
Bagaimana terobosan yang dilakukan oleh Pak Ahok selama beberapa bulan di Pertamina.
Artinya bahwa orang ini memang sudah punya kecakapan dalam hal kompetensi yang nggak bisa kita ragukan.
Ya mari kita kasih dia.
biar uang lah
Oke, jadi kalau kemudian ada sebagian pihak yang justru mengkritisi atau menolak kembalinya Ahok begitu masuk ke gelanggang.
Menurut Anda itu karena apa?
Enggak apa-apa, demokrasi kan nggak pernah bisa seragam.
Maka menganut prinsip majority rule.
Tidak harus semua.
Banyak yang juga tidak mendukung.
Sorry. Saya pikir itu lebih karena alasan politis.
Karena memang sampai hari ini pembelahan Pilkada DKI Jakarta 2017 nggak berhenti.
Itu terus berlangsung.
Kenapa? Karena isu yang ada.
Yaitu isu agama yang dimunculkan.
Itu akan terus dirawat sampai ke pilpres berikutnya dan seterusnya.
Jadi sangat politis tadi itu ya?
Sangat politis, ini karena hubungannya dengan Pak Ahok.
Ini hubungannya adalah soal.
Yang memanfaatkan isu agama ini untuk kepentingan pemilu berikutnya.
Oke, soal etika Basuki Cahayapurnama.
Soal itu yang kemudian dipermasalahkan?
Aku tuh bingung etika dalam konteks mana yang menjadi masalah Ahok.
Karena kalau saya melihat etika dalam pengertian abstraksi dari nilai-nilai moral.
Itu yang diperjuangkan Ahok kan.
Ketika dia ada dalam public office.
Dia digerakkan oleh konstitusi dan juga oleh orientasi pada kepentingan umum.
Dan itu dia buktikan.
Maka secara moral sebagai public official.
Ahok sudah membuktikan dirinya seorang negarawan.
Maka tidak pernah ada masalah di situ.
Justru Indonesia ini kekurangan orang seperti Ahok.
Seperti Pak Jokowi.
Makanya proses perubahan ini berlangsungnya agak lama.
Oke, baik. Bang Ganda,
Negara kita membutuhkan orang orang seperti Pak Ahok dan juga Pak Jokowi.
Bang Ganda ini kan bisa. Kalau Bang Ganda misalnya.
Saya ini jadi aktivis ini gini dari dulu.
Jadi saya ini udah ngelawan Soeharto dari dulu. Ya.
Jadi waktu itu Jokowi cuma Main gitar apa Metallica. Kita bareng-bareng lawan SBY kan?
Jadi orang itu berkembang ya.
Politik ini nggak boleh apa namanya kayak di Amerika dipersoalkan orang Donald Trump misalnya.
Yang dia tidak punya political idea mau menjadi pemimpin.
Nah, terus kita.
Ini kan kecelakaan sejarah aja buat saya Jokowi, Ahok segala ini.
Kecelakaan sejarah seperti apa maksudnya?
Karena mereka ini misalnya tidak berhasil Menurut saya
Ke publik.
Bayangin ya, 5 tahun Jokowi kerja.
Hanya berhasil menurunkan orang miskin 1%.
Itu kan udah something crazy.
Di mana itu? Di zaman SBY.
Soal istilah sih sah-sah.
Soal istilah sah-sah aja. Itu Bappenas.
Bukan, maksudnya yang tadi Bang Ganda bilang kan kecelakaan sejarah.
Itu pilihan istilah yang tentu subjektif lah kan dari Bang Kanda.
Mayoritas rakyat Indonesia justru melihat ekspektasi.
Saya udah kasih tahu minggu lalu ketika Jokowi bilang corona aman.
Yang paling kredibel.

Mengatakan rakyat Indonesia di ASEAN yang paling cemas terhadap corona.
Jadi antara survei lokal.
Ya, yang teman-teman tuh semua saya bilang nggak ngerti metodologi.
Saya doktornya metodologi penelitian kuantitatif.
Jadi saya tahu semua nggak jelas itu.
Ukuran lembaga itu.
Kan dari sosial media kan.
Kelakuan sosial media kan.
Bagaimana keresahan yang dimunculkan melalui sosial media dan sebagainya.
Tapi ya menurut.
Sampel orang 27.
Saya juga punya data, Bang Kanda.
Saya melihat ada kelompok buzzer yang ingin memompa sentimen kecemasan tentang corona ini sebegitu besar.
Supaya pemerintah ini bisa didegradasi.
Kan artinya ada agenda politik sebetulnya.
Di balik upaya untuk terus meningkatkan level kecemasan.
bagaimana kita membedakan antara politik
Soal Jokowi dan Ahok, Bang Boni, bagaimana menurut Jadi gini ya. Ya, kalau
Kalau soal Ahok kan saya sudah bilang berulang ulang bahwa itu pilihan strategis.
Pak Jokowi.
Kecelakaan sejarah tadi dikatakan justru sebetulnya bukan orang yang kita butuhkan tadi kata Bang Ganda.
Negara ini butuhkan.
Iya, yang celaka itu kan Boni Hargen aja, saya merujuk pada Boni Hargen.
Yang celaka itu kan statement Bang Ganda.
kalau ahoknya ini kan justru
Kenapa bangsa ini terbelah?
Justru penyelamat sejati.
Zaman SBY bangsa nggak ada terbelah.
Walaupun orang bilang SBY itu pemimpin lemah.
Zaman Gus Dur nggak ada bangsa terbelah.
Gara-gara Jokowi dan Ahok membelah.
Karena pemerintahan Pak SBY, pemerintahan kompromistis, bos.
Pemerintahan yang mengakomodasi kepentingan-kepentingan hitam dan putih.
sekarang hitam semua
Kalau Pak Jokowi dia mulai dengan satu visi yang besar.
Bagaimana KPK itu sudah dilemahkan?
KPK dilemahkan tuh gimana coba?
Jokowi inilah korupsi terbesar. Ntar dulu, disertasi 17 triliun.
Tunggu, tunggu, 17 triliun.
Disertasi saya itu soal.
Zaman SBY 6,7 triliun dibobol Bank Century.
Dibobol zaman Habibie, Bank Bali 400 miliar, right?
Sekarang udah puluhan triliun.
Silakan Bang Boni.
Kalau kita melihat belakangan.
Memang ada beberapa indikator yang bisa dipakai untuk kita bisa mengkritisi pemerintahan.
Pak Jokowi di periode kedua.
Orang akan mungkin bertanya.
Pak Muldoko ada di KSP, tapi kok gaung KSP itu tidak menjadi lingkaran terdalam dari.
President man untuk bisa meng counter isu-isu besar misalnya nih.
Atau orang juga mempertanyakan beberapa pembesar yang ada di sekitar presiden.
Yang justru membiarkan presiden digebuk sendirian oleh publik dalam isu-isu tertentu.
Saya setuju kalau kemudian kita bisa menguliti konteks sekarang ya situasi.
Tapi kan seorang Jokowi.
Pribadi yang punya visi besar dan sosok yang bersih.
Ingin membangun Indonesia.
Orientasinya itu aja.
Dan bahwa ada menteri yang tidak sejalan dengan Pak Jokowi.
Dan di situlah reshuffle mungkin perlu harus terus dilakukan ya.
Karena untuk percepatan pembangunan ada sinergi yang dibutuhkan.
Termasuk memilih Ahok maksud Anda?
Ya, memilih Ahok itu kan bagian dari Pak Jokowi untuk mengumpulkan orang-orang yang berkualitas ini.
Untuk ada di dalam satu gerbong yang sama.
Menggerakkan pembangunan ini.
Supaya berjalan lebih cepat.
Kereta ini harus jalan.
Karena ada kekuatan.
Jujur aja di dalam pemerintahan juga ada orang orang tertentu yang nggak bisa bekerja dengan baik.
Orang-orang itu kenapa ada di dalam?
Nah, itu perdebatan nanti lain lagi.
Itu soal kompromi apa pun lah namanya.
Tetapi kan kita tidak akan pernah bisa ragu seorang Jokowi adalah presiden terbaik dalam sejarah Indonesia sampai hari ini.
Kalau dari empat nama itu, jadi menurut Anda Bang Boni memang Ahok lah yang paling cocok, yang paling pas.
Objektif melihat track record mereka aja.
Bahwa Pak Ahok memang berhasil membuktikan kepada dunia dan seluruh rakyat Indonesia bahwa dia bekerja untuk publik.
Dan hidupnya diabdikan untuk kepentingan masyarakat.
Itu dia buktikan.
Kalau pandangan objektif Anda bagaimana, Bang Ganda?
Ini kan sekarang masih apa namanya banyak catatan Ahok yang dulu saya ini waktu dia jadi gubernur saya gugat ya.
Rumah Sakit Sumber Waras, Transjakarta, dan lain-lain.
Tapi memang karena ini kekuasaan rejimnya belum berganti, itu mungkin nanti setelah rejim berganti baru bisa ada itu muncul.
Tapi jejaknya itu ada.
Ya, jejaknya itu ada ya.
Nah, makanya saya bilang oke lah.
Itu sementara saya apa namanya forget but not forgive.
Saya nggak ada masalah.
Karena kalau saya jadi berkuasa nanti 2024 misalkan, itu kan saya pindahin lagi ibu kota. Ngapain sih pusing?
Jadi menurut Anda ada kasus-kasus juga yang sebetulnya ini masih melatar belakangi atau membayangi seorang Basuki Cahayapurnama ya, soal kasus Sumber Waras tadi maksud Anda?
Maksudnya gini, kalau dari segi integritas, ini Ahok ini.
Soal sumber waras kan dulu KPK periode.
Terakhir, terakhir Bang Boni.
KPK sebelumnya kan sudah menegaskan nggak ada keterkaitan sama Ahok di situ.
Artinya udah selesai lah.
Itu udah tutup.
Nantilah, nanti kalau ada ganti rejim.
Kalau terus dihidupkan itu kan nanti namanya karakter assassination.
Dan kita sedang menghancurkan.
Saya bilang tadi saya tidak mau, ya kan.
Tapi kalau Mengingat masa lalu itu.
Penghancuran citra itu penghancuran citra di politik demokrasi kita, itu memang satu strategi yang aneh juga.
Tapi tren loh di kita.
Saya sendiri juga korban penghancuran citra.
Saya sakit dulu ya. Masih
Ingatkan, Bang Anda saya sakit hipokalemi terus saya dituduh narkoba dan seterusnya.
kamu bisa paham ya
Ini semua situasi yang kita harus hadapi.
Orang politik.
Baru sekarang ada orang dituduh makar.
Oke, baik, baik, baik.
Jadi intinya.
Supaya tidak melebar.
Intinya adalah menurut Anda soal Ahok dan juga Jokowi dan ibu kota baru, menurut Anda bagaimana singkat?
Kan tadi Anda menarik.
Menurut saya Ahok dikorbankan.
Karena saya tahu Ahok dikorbankan Jokowi pada saat 212.
Demi popularitas Jokowi tetap terjaga.
Ini adalah proyek fiktif.
Nggak akan jalan.
Karena dunia lagi lesu.
Nggak ada, ini proyek nggak akan jalan.
Oke, Bang Boni.
Dia sebut rencana.
Angka di atas kertas.
Saya bicara dengan akal sehat dan nurani aja.
Dua-duanya nurani dan akal sehat.
Saya menyimpulkan bahwa Pak Ahok orang yang tepat.
Jadi Pak Jokowi telah melakukan pilihan, membuat pilihan yang strategis.
Kalau nanti Ahok terpilih, kita harus tepuk tangan.
Dan kita berharap proses pembangunan ibu kota baru ini jalan dengan lancar.
Oke, kita tunggu siapa yang kemudian akan dipilih oleh Presiden Joko Widodo.
Apakah betul itu Ahok atau justru nama nama yang lain?
Terima kasih untuk diskusi yang sangat menarik malam hari ini.
Bang Boni dan juga Bang Ganda, kawan lama yang kemudian berbeda pendapat.
Dalam demokrasi sah-sah saja.
terima kasih banyak
Kursi duduk juga.
Terima kasih banyak.
Abang-abang sekalian.
Kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi lain, di antaranya Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan.
Menilai pemerintah terlalu percaya diri menghadapi virus corona.
Informasinya usai jeda.